Ya, esnya abis, Pur.

Gak jadi deh, teh anget manis aja.
Abang capek, Yang.
Abang pengen nyerah aja dah.
Ternyata jadi sales itu kagak gampang.
Boleh aja sih kayaknya.
Deh, mendingan kamu pulang aja dulu.
Nyanyi Kang Udin sering ngirim teh.
Kenapa nyonya Kang Udin sering ngirim?
Ya aku nggak tahu.
Pasti ada maunya ya.
Kamu udah makan belum?
Ya udah makan dulu.
Saya di depan rumah.
Di depan rumah Amin.
Ih, rumah saya tuh.
Terus Aminnya ke mana?
Gak tahu, Pur.
Kok lu nggak tahu, Tis?
Nanti dibilang so tau.
Gue gak mau tahu.
Harusnya lu itu ngawasin dia.
Kagak bakal ngapa-ngapa lagi dah.
Kan Ineke udah bilang.
Kerannya udah beres.
Babe aja yang maksa pengen lihat.
Babe bukannya maksa.
Eh, Mas Pur.
Nggak ada, bukan di sini.
Makasih udah ditengokin.
Gue sendirian lagi nih.
Bang.
abang udah pulang
Bang.
cuman diomelin doang
iyang ambilin air dong

Bang.
Lah, bukannya abang tadi suruh ngambil air?
Tadi Tati mau bawain abang air.
Tapi Tati lihat kiriman rendang dari Bu Nur.
Jadinya tadi pengen abang nyobain juga.
Terus tadi Tati jadinya ambil mangkok rendang bukannya air.
Pak Sopian, arah rojek.
Iya, antar saya ke rumah ya.
Itu jatah saya, Pak.
Es teh manis, Pok.
Yah, esnya abis, Pur.
Gak jadi deh.
Teh anget manis aja.
Abang capek, Yang.
Abang pengen nyerah aja dah.
Ternyata jadi sales itu kagak gampang.
Abang kagak bakat jualan.
Mau jual siapa lagi coba?
Jangan nyerah dulu.
Coba tawarin ke Pak Sopian.
Orang dia juga kagak mau.
Purnomo sama Tisna.
Ya, mereka mana mau ganti motor baru.
Udah abang tawarin belum?
Dicoba dulu aja, Bang.
Oh iya, pangkalan kok sepi ya?
Mungkin lagi pada keliling, Pak.
Bapak sudah makan?
Karena bapak kangen sama ibu.
Jadi pengen makan di rumah deh.
Tapi yang ini ibu jamin.
Nah, Mot.
Lihat.
Lagi sih lihat pas mau nebeng ke pangkalan, eh malah nggak dikasih.
Emang dasar pelit, padahal mau sama-sama ke pangkalan.
Udah, malah jadi curhat orang nanya sebentar lo jawabnya banyak.